Inilah Dwi Puji Astuti, warga desa Arjowinangun, Pacitan, Jawa Timur.
Yang usaha jamu tradisionalnya banyak dicari oleh warga.
Ibu dua anak ini berhasil meraup cuan dengan mengolah beraneka rempah-rempah.
Mulai dari kunyit, jahe, kencur, lengkuas, hingga jeruk.
Dalam sehari, Dwi Puji Astuti bisa mengolah sedikitnya 1 kuintal rempah.
Untuk dijadikan jamu tradisional, baik dalam bentuk cair maupun kemasan siap seduh.
Tak hanya dari Pacitan, pembeli pun dari berbagai wilayah.
Mulai dari Madiun, Surabaya, Jakarta, hingga Pulau Dewata.
Ya, sebelum pandemi suka.
Karena ini pandemi, tambah harus digencarkan ini untuk imun tubuh saya.
Selama pandemi, permintaan pasar terhadap produk jamu buatan Dwi naik signifikan.
Bukan untuk penangkal corona ya.
tapi untuk jualan
Untuk meningkatkan daya tahan tubuh kita, imun kita agar tidak terkena virus corona itu.
Untuk harga, minuman kunyit asem dibanderol dengan harga Rp5.000.
Sementara untuk kemasan seduh dijual mulai dari harga Rp15.000 hingga Rp40.000.
Tidak hanya di Pacitan, permintaan jamu herbal beberapa pekan terakhir juga meningkat di Kediri, Jawa Timur.
Jamu herbal yang diproduksi di rumah produksi.
Ini berbahan dasar jahe merah, kunyit, temulawak, daun serai, kayu manis, dan akar ginseng.
Yuwono, pemilik rumah produksi jamu herbal mengaku permintaan jamu peningkat imun tubuh meningkat hingga 3 kali lipat selama pandemi COVID-19.
Permintaannya terus meningkat, dalam artian dalam hari ke hari terus meningkat.
Paling tidak ada signifikan sekitar 150-200%.